Pemerintah terus mencari cara untuk menggalang dana guna mendukung kiprah Rio di lintasan Formula 1.
Yang terbaru adalah peluncuran SMS Solidaritas R10 Haryanto untuk meraih putih.
Gerakan penggalangan dana R10 Haryanto untuk Merah Putih mendapatkan dukungan penuh dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Serta Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kedua kementerian itu menggandeng 5 operator telekomunikasi yang telah menandatangani perjanjian kerjasama hari Minggu kemarin di kantor Kemenpora Senayan, Jakarta.
Dengan gerakan donasi untuk Rio ini, pemerintah juga berharap agar masyarakat di seluruh Indonesia bisa lebih mengenal sosok Rio Haryanto.
Rio pun diharapkan tak hanya menjadi duta olahraga, namun bisa menjadi duta budaya dan pariwisata.
Nantinya seluruh masyarakat Indonesia bisa memberikan donasi sebesar Rp5.000 dengan hanya mengetik.
RIO dan mengirimkan SMS ke 7788 untuk semua operator.